Media sosial Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup merekam peristiwa langka.
Kelahiran bayi badak Sumatera atau Dicerorhinus sumatenais.
Lahir di Suaka Rhino, Sumatera, Taman Nasional Way Kambas.
Bayi badak ini adalah anak ketiga dari sang induk yang bernama Ratu.
Yang berusia 23 tahun.
Tak memerlukan waktu lama bagi bayi badak tersebut untuk berdiri.
Dalam waktu 4 jam, bayi badak itu sudah bisa menyusu.
Dengan lahirnya badak yang belum diberi nama ini,
Maka jumlah badak di Suaka Rhino Sumatera Taman Nasional Way Kambas.
menjadi 9 ekor.
Jumlah badak Sumatera di alam liar menurut International Rhino Foundation.
Atau Yayasan Badak Internasional.
Tersisa sekitar 34 sampai 47 ekor.
Nah, kalau yang satu ini ada kucing-kucing lucu.
Kucing ini disiapkan pemiliknya untuk meramaikan Summer Fun Cat Show 2022.
Yang digelar di Kota Parepare, Sulawesi Selatan minggu kemarin.
Ada sekitar 40 ekor kucing dari berbagai jenis yang mengikuti kategori perlombaan.
Seperti kategori Tourings, Pedigree,
Itu dari kebersihan kucing, cara merawat kucing.
Intinya dari kelincahan kucing begitu.
Festival kucing ini digelar untuk mengumpulkan para pecinta kucing.
Dan sekaligus ajang untuk bisa berbagi pengetahuan bagaimana merawat kucing.
Tim Liputan CNN Indonesia.